Istri Basuki Cahayapurnama atau Ahok, Veronica Tan dan putranya Nicholas Sean Purnama mendatangi Rutan Cipinang.
Keduanya datang bersama kerabat dan langsung masuk menuju Rutan Cipinang.
Istri Ahok, Veronica Tan, tiba sekitar pukul 2 siang.
Veronica yang menggunakan kebaya putih langsung masuk ke dalam rutan Cipinang.
Selang beberapa lama kemudian, ya ini kita masih melihat bagaimana Veronica Tan masuk di antara kerumunan massa.
Untuk mencoba menembusnya dan membesuk ataupun juga menjenguk Basuki Cahayapurnama atau Ahok di dalam Rutan Cipinang.
Selanjutnya kita lihat setelah Veronica Tan masuk ke dalam rutan Cipinang bersama para petugas dan juga bersama adik Ahok tampaknya.
Kita melihat ini adalah putra Ahok, Nicholas Sean Purnama, yang juga datang dan langsung menuju ke dalam rutan.
Keduanya datang langsung dari rumah mereka di kawasan Pantai Mutiara, Jakarta Utara.
Tidak ada komentar dari keduanya.
Ditahannya Ahok di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.